Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meninjau kesiapan infrastruktur jalan di Jawa Tengah menjelang arus mudik Lebaran.
Di jalur selatan Kabupaten Banyumas ditemukan banyak lubang dan kerusakan jalan.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo bersama Bupati Banyumas Ahmad Hussein meresmikan jalan baru Lingkar Sumpiuh di Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Proyek selama 3 tahun yang menelan dana 86 miliar rupiah ini dinilai penting.
Lingkar Sumpiuh sepanjang 5,5 km diharapkan mampu mengurai kemacetan arus mudik di jalur selatan.
Gubernur lantas mengecek jalur alternatif Congot Mawar.
Di jalur penghubung Jawa Tengah dan Yogyakarta sepanjang 25 km ini, terdapat beberapa titik yang belum selesai pengerjaannya.
Bahkan di Desa Tambakrejo, sebagian ruas jalan terlihat berlubang dengan kedalaman sekitar 5-10 cm.
Gubernur mendesak pihak kontraktor untuk segera menyelesaikan pekerjaan jalan.
Pada H-10 Lebaran.
Insya Allah untuk jalur yang Daendels ini beres, cuman tadi ada 2 kilo yang tadi masih tanah itu.
Itu akan kita minta pelaksananya untuk agak ngebut sedikit.
Tadi butuhnya alat AMP ya kita minta untuk nambah.
Target kita H-10 semua mesti beres.
Diprediksi jalur selatan Jawa Tengah akan relatif lancar pada musim arus mudik 2016.
Namun pemudik tetap diminta untuk waspada.
Karena sejumlah daerah masih rawan bencana banjir dan tanah.